Terus di belakangnya ini ada sayuran lagi.
Kayaknya ya, dia beneran abis belanja sayur gitu.
Pul, emang ribet ya?
Kalau udah kecantol hatinya tuh ya.
Segala postingannya jadi pikiran.
Ya udah, makanya nih ya, buat kita bertiga.
Tinggal tunggu aja tanggal si Gary nembak Kiki.
Apaan sih lo pada?
Selamat siang, Mas Erina.
Selamat siang, Pak Uya.
Boleh buka gerbangnya?
Saya mau mengajar Rena.
Yang bisa masuk ke dalam rumah cuma Uya sama Rija.
Tapi nanti Nonrena nggak bisa belajar.
Saya telepon Pak Bos dulu.
Ini Pak Bos.
Dibolehkan masuk atau tidak, Pak Bos?
Suruh masuk aja.
Tapi sebelum masuk, kamu periksa dulu isi tasnya.
Tapi ingat, periksa dengan sopan.
Baik, Pak Bos.
Silakan masuk, Miss Erina.
Tapi mohon maaf sebelumnya, Miss Erina.
Sesuai instruksi Pak Bos, Uya harus cek tas Miss Erina aman atau tidak buat masuk ke dalam rumah.
Ya, mohon maaf nih sebelumnya.
Iya, tidak apa-apa.
Baju toga belinya di Cikini.
Kain kebaya kudu disulam.
Lu bertiga aku udah tunggu di sini biar Uya yang nganter ke dalam.
Maklum, gue ingetnya tanggal 4 gajian.
Si Uya bener-bener lupa.
Kalau dipikir-pikir ya Al.
Masalah ini seperti teka-teki dan puzzle.
Perlahan demi perlahan semakin terbongkar.
Dan sekarang kita tinggal tunggu informasi aja dari istrinya Felix.
Dan satu lagi.
Ini masalah semalam.
Lo sempat bilang Randy jangan tahu.
Bukannya Randy itu orang kepercayaan.
Lo.
Khawatir aja nggak?
Itu terlibat dalam masalah.
Cantik deh.
Nih ya, Ncus kasih tahu.
Mulai sekarang walaupun Rena sekolahnya di rumah.
Rena harus tetap pakai seragam ya.
Jadi kayak berasa lagi ada di sekolah aja gitu.
Kenapa sih, Cus?
Kok sekarang aku gak boleh ke sekolah lagi?
Padahal teman-teman aku semuanya ke sekolah.
Aduh, gue mesti jawab apaan ya sama gemoy?
Kagak mungkin kan gue ngejelasin kondisi rumah ini sama Gemoy.
Putri ceritanya Miss Kiki.
Aduh, aduh, aduh.
Miss Erina udah dateng.
Miss Erina udah datang tuh.
Kita siap-siap ke depan yuk.
Atau Rena duluan sama Miss Kiki.
Nanti Ncus bawa.
Duluan sama Mas Kiki ya.
Untung ada demplon.
Jadi gue terbebaskan dari pertanyaan gemoy.
Lagian tempatnya tuh deket banget sama kampus yang mau saya datengin. Oh.
Gitu, syukurlah. Jadi deket ya sama kampus kamu nantinya.
Bentar ya, saya angkat telepon dulu. Siap.
Aku cuma mau cek aja, Tama udah sampai, Mbak.
Hai Sofia, iya alhamdulillah Tama udah sampai kok.
Dan thank you ya kiriman apa sup tim.
Syukurlah, aku cuma takut dia nyasar.
Oh enggak kok, Mama enggak nyasar.
Dan dia bilang ternyata lokasi rumah ini dekat dengan kampusnya.
By the way, Tama tuh laki-laki yang sangat cerdas dan mandiri.
Kamu pasti bangga punya adik seperti dia.
Terima kasih sekali lagi ya, Sofia ya.
Nanti kalau Al suka, aku kasih resepnya ya ke Mbak.
Biar nanti Mbak bisa bikin sendiri.
Oke, kalau gitu sekali lagi terima kasih ya, Sofia ya.
Ya udah ya, Mbak, kalau gitu.
Salam buat Al.
Oh, kalian lucu sekali.
Ya ampun, sama. Itu Al.
Nurut banget sama kamu.
Aku titip sebentar, aku mau foto kalian.